Mulai dari monitor mobil Incar hingga server Ditlantas Polda Jawa Timur.
Nah, kita sudah mempunyai 1.102, itu adalah hasil evaluasi kita terhadap surat-surat penugasan disampaikan.
Tapi bagaimana cara mereka tahu kalau oh di TPS ini masih sisanya segini.
Sebelumnya juga Pengadilan Tata Usaha Negara Jakarta.